Akhir-akhir ini, kuliner khas Afrika sedang jadi perbincangan di media sosial.
Apalagi dengan mulainya kemunculan rumah makan Afrika di ibu kota.
Tak sedikit nih warganet yang mencoba review langsung.
Tak mau kalah, saya pun mendatangi salah satu rumah makan asli Afrika di Jakarta Barat.
Tepatnya di Jalan KS Tubun.
Dari berbagai macam kuliner Afrika yang dihidangkan,
Ada salah satu yang paling terkenal, yaitu fufu dan egusi soup.
Fufu merupakan makanan bertekstur lengket terbuat dari berbagai pilihan bahan dasar.
Mulai dari gandum, yam atau sejenis ubi, pisang tanduk, hingga singkong.
Nah, fufu yang saya pesan ini terbuat dari singkong.
Memakan fufu paling pas jika didampingi dengan sup egusi.
Kunci bahan dasar pembuatan sup egusi adalah biji melon yang dihaluskan serta minyak kelapa sawit.
Sedangkan untuk isiannya beragam, bisa pilih ayam, daging sapi, kikil, dan ikan.
Uniknya, bahan dasar biji melon untuk sup egusi di sini diambil langsung dari Afrika.
Demi memastikan cita rasa yang otentik.
Aku buka di sini karena aku datang di Indonesia.
Aku coba cari tempat makan makanan Afrika.
Aku tidak dapat yang otentik.
Dan yang rasanya benar rasa Afrika.
Makanya karena aku udah ada experience dari restoran.
Aku pikir dibuka di sini.
Dari tahun
Penasaran akan paduan rasa fufu dan egusi?
Saya akhirnya memesan makanan yang sedang viral dengan harga.

setelah udah bulat
Ambil sedikit fufunya, ya secukupnya aja, lalu kita bulat-bulatkan nih kayak gini.
Nah, setelah udah bulat,
Kita cocol dengan kuah egusi sup sampai meresap ya.
Nah, ini dia.
Makannya itu nggak dikunyah, tapi langsung ditelan.
Ternyata makan dengan sekali telan ala Afrika cukup sulit loh.
Hati-hati bisa tersedak.
Tapi jika ditanya soal rasa,
Katakan perpaduan dua menu ini sangat pas.
Rasanya nggak beda dengan di Afrika, sama aja.
Fufu dengan rasa yang hambar dicampur dengan sup egusi yang sangat gurih dan sedikit pedas.
Nyata cocok bagi selera lidah Indonesia.
Biasa loh, karena cara makan.
Bumbu dalam proses pembuatannya. Unik ya.
Proses memasak yang cukup sederhana. Satu porsi sate domba dengan pisang perlu merogoh kocek Rp65.000.
Bumbunya saya kasih Maggi sama orang Afrika makan pisang sama sate. Indonesia sate sama nasi.
Pada awalnya mungkin masyarakat Indonesia merasa ini aneh, termasuk saya. Namun setelah dicoba,
Ternyata rasa gabungan sate domba yang gurih dengan pisang bakar yang manis sangat cocok.
Ternyata rasanya nggak cuma gurih gitu, tapi memang terus terang buat kita ketagihan gitu.
Awalnya agak kaget makan pakai pisang, tapi ternyata setelah dicoba, Masya Allah, cocok banget makan pakai pisang gitu.
Pilihan kuliner khas Afrika bisa menjadi pilihan bagi Anda yang ingin merasakan sensasi baru kuliner khas negara lain.
Jika Anda penasaran bagaimana
Sensasi makan sate domba ala Afrika, Anda wajib ke sini dan mencoba makan sate domba dengan pisang.
Aulia Wardani, Yudhistira Satria, Jakarta.